Saudara, pemerintah berencana mengontrol konten di media sosial.
Namun wacana ini dikritik karena berpotensi membungkam kebebasan berekspresi.
Kementerian Komunikasi dan Informatika berencana membentuk
Badan independen bernama Dewan Media Sosial.
Badan ini bertujuan untuk mengawal kualitas.
Tata kelola media sosial di Indonesia.
Menurut Menkominfo Budi Arie Setiadi,
Dewan Media Sosial bertugas memberi masukan.
Atas kepantasan konten di ruang digital.
Dikutip dari laman kompas.com, Budi Arie menyebut,
Jika terbentuk, DMS dapat menjadi mitra strategis pemerintah.
Dalam tata kelola media sosial.
Termasuk memastikan kebebasan pers.
Dan kebebasan berpendapat di ruang digital.
Beragam pendapat muncul terkait pembentukan Dewan Media Sosial.
Warga minta tak perlu ada badan lain yang mengawasi media sosial.
Kalau menurut saya pengawasan itu memang perlu ya.
Tetapi sebagaimana aktualisasi di lapangan teknisnya.
Itu masih kita perlu lebih kaji lebih dalam lagi.
Ya kemudian dari Kominfo ya melakukan pengawasan dan segala macam.
Jadi nggak perlu kayak bentuk apa ya khusus untuk media sosial.
Kalau saya lebih berpengalaman ya, seperti itu.
Zaman sekarang banyak banget konten-konten yang nggak baik.
Dan pengguna sosmed tuh nggak cuman orang-orang yang udah bijak gitu.
Meski pembentukan Dewan Media Sosial masih digodok.
Kritik atas fungsi badan independen ini mengemuka.
Lembaga Studi dan Advokasi Masyarakat atau ELSAM.
Menilai DMS bisa membungkam kebebasan berekspresi.
Tentu ini merupakan satu ancaman terhadap kebebasan berekspresi.
Di tengah situasi moderasi konten di Indonesia yang sangat eksesif,
Justru malah hadir ide-ide yang semacam ini.
Tentu ini merupakan lompatan yang menurut kami keliru ya.
Ada masalah-masalah lain yang lebih mendasar.
Yang mana punya dampak yang signifikan terhadap kebebasan di ruang digital.
Misalnya Permenkominfo nomor 5
Termasuk di atasnya ada peraturan pemerintah nomor 71 tahun 2019.
Yang di dalamnya mengatur mengenai jenis-jenis konten yang dapat
Dibatasi. Ada salah satu jenis konten yang dapat dibatasi.
Yakni konten yang meresahkan masyarakat.
Itu kan definisinya sangat luas dan membuka ruang diskresi bagi pemerintah.
Untuk menilai apakah konten ini meresahkan atau tidak.
Justru masalah kita ada di sana.
Dari data We Are Social, per Januari 2024, jumlah pengguna media sosial
Di Indonesia mencapai 139 juta orang.
Dengan waktu rata-rata bermain media sosial 3 jam per hari.
Wacana pembentukan Dewan Media Sosial bergulir sejak Agustus 2020.
Bermula dari saran organisasi sipil yang didukung oleh
Kajian Akademis UNESCO dan PBB.
Direktur Lembaga Studi dan Advokasi Masyarakat atau ELSAM.
Ke Pak Usman dulu ya. Pak Usman, jadi urgensinya apa bikin Dewan Medsos?
Ya, ini masih wacana, ya, ini masih gagasan yang perlu dikaji lebih mendalam.
Ya, bentuk kelembagaannya, formatnya, posturnya.
Kemudian tugas dan fungsinya.
Kita perlu mengkaji sekali lagi lebih dalam.
Pertama, perlu tidak dibentuk Dewan Media Sosial ini.
Ya, sebab pengawasan konten media sosial atau media internet atau media digital.
Ini kan selama ini berada di tangan pemerintah.
Ya kalau kemudian harus kita bentuk, formatnya seperti apa?
Apakah seperti Dewan Pers?
Maka dia harus dibentuk berdasarkan undang undang.
Sebagaimana Dewan Pers yang dibentuk berdasarkan Undang-Undang Pers Nomor 40 Tahun 19.
Apakah dia akan menjadi lembaga independen?
Kalau lembaga independen, apakah dia mampu mengawasi media sosial?
Punyakah dia instrumen teknis?
Dalam mengawasi media sosial.
Kalau sebentar, sebentar dulu.
Kalau dia lembaga independen, ya apakah dia mampu berhadapan dengan giant tech?
Dengan produsen teknologi digital yang raksasa itu begitu.
Ya, hanya negara sebetulnya yang mampu menghadapi mereka.
Untuk meregulasi mereka, ya, untuk melegislasi mereka.
Jadi ini yang masih perlu kajian lebih dalam.
Pak Usman, ini kan wacananya sempat muncul juga tahun lalu.
Yang jadi pertanyaan gini, kenapa wacana ini kembali muncul pasca pesta demokrasi kemarin?
Kenapa kemudian nggak digas dari tahun lalu aja kalau memang dirasa penting?
Ya, yang namanya gagasan itu kan bisa muncul kapan saja ya.
Bisa muncul tahun lalu ya, tapi kemudian redup.
Ya, karena barangkali ada tugas-tugas atau.
event event yang lebih besar.
Misalnya pemilu ya, pemilu.
Nah, kalau itu dianggap menghambat kebebasan berpendapat, ya tentu saya kira terburu buru penilaian semacam itu.
Karena seperti saya sampaikan tadi ini baru gagasan ya, baru gagasan.
Nah, kalau masyarakat mau berpartisipasi dalam mengawasi media sosial kontennya ini kan selama ini juga sudah kita lakukan.
Masyarakat secara aktif, secara proaktif misalkan melaporkan konten-konten negatif yang ada di media sosial melalui aduan konten.id.
Cuma persoalannya ini kan apakah masyarakat itu harus diorganisir, harus diorganisasi dalam satu dewan.
Itu juga masih menjadi wacana begitu.
Selama ini juga pengawasan juga dilakukan oleh teman-teman Elsam, teman-teman Mafindo misalnya, ataupun teman-teman Aji dan CSO.
Saya lempar ke Pak Wahyu ya.
Pak Wahyu, kalau dikatakan gini, ini adalah wacana, ya masih wacana, tapi mengkhawatirkan karena dianggap akan membungkam kebebasan berpendapat bermedia sosial masyarakat.
Ya, jadi kan memang usulan ini idealnya dulu kan dibahas pada saat proses revisi Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik tahun 2023 ya.
Tetapi kemudian dalam prosesnya ternyata usulan ini kan tidak diakomodasi oleh DPR.
Artinya sebenarnya kewenangan absolutnya itu ada pada pemerintah.
Nah, yang jadi problem sekarang adalah ketika kemudian muncul gagasan untuk membentuk sebuah dewan, itu kan berarti dewan ini akan dibentuk di bawah Kominfo dan.
Kemudian diatur oleh Kominfo. Dengan model yang demikian tentunya lembaga ini, dewan ini, tentu dia tidak bisa dikatakan independen karena dia adalah bagian dan bertanggung jawab kepada Kominfo.
Artinya kemudian Kominfo akan mendelegasikan sebagian tanggung jawab dan wewenang kepada dewan ini.
Yang ini kemudian tentu ada kekhawatiran bahwa justru dewan ini akan menjadi instrumen legitimasi bagi pemerintah, bagi Kominfo untuk terus kemudian melakukan tindakan-tindakan.
Yang lebih represif, yang lebih limitatif terhadap konten konten di internet itu satu hal.
Nah, yang lain justru dengan model yang diatur dalam Undang Undang Informasi dan Transaksi Elektronik hari ini, menurut kami justru akan lebih baik ketika kemudian Kominfo mendistribusikan wewenang tersebut kepada platform.
Karena pada prakteknya kan sebenarnya kan Kominfo hanya memberikan order, memberikan perintah kepada platform, kepada PSE, kepada ISP untuk kemudian melakukan pembatasan.
Pengadu masyarakat itu bisa langsung mengadukan pada platform.
Ketika misalnya tidak puas dengan keputusan platform, tidak puas dengan keputusan PSE, maka dia bisa mengadukannya kepada Kominfo.
Sehingga kemudian sebagian wewenang Kominfo itu bisa dijalankan oleh platform.
Karena dalam beberapa hal pembatasan terhadap konten internet, terhadap konten media sosial, itu kan ada prinsip-prinsip pembatasan yang harus diikuti dalam konteks hak asasi manusia.
Sebagai bagian dari pemenuhan kebebasan berekspresi.
Artinya cukup diperluas saja wewenang Kominfo, nggak perlu dibuat lembaga ini ya?
Bukan diperluas wewenangnya, tapi didistribusikan wewenang tersebut.
Karena bahasanya di dalam Undang-Undang ITE yang wajib untuk melakukan pencegahan persebaran konten yang melanggar peraturan perundangan itu kan pemerintah, Kominfo. Gitu.
Tetapi kan bahasa itu kan membuat Kominfo terlalu absolut dalam konteks limitasi atau pembatasan konten.
Nah, agar kemudian tidak absolut, bagaimana kalau wewenang itu didistribusikan.
Kepada platform. Dan kemudian yang lain adalah penting hari ini menyiapkan mekanisme review, mekanisme pengujian, mekanisme banding ketika misalnya terjadi kesalahan di dalam batasan atau pemblokiran terhadap suatu konten.
Karena sampai dengan hari ini itu tidak tersedia mekanisme untuk melakukan review pengujian atau banding ketika terjadi kesalahan di dalam melakukan pemblokiran.
Baik, kita juga nanti akan perbincangan lebih luas dan juga lebih dalam lagi.
Terima kasih Pak Usman, Pak Wahyu terkait dengan rencana.
Pemerintah untuk membentuk Dewan Media Sosial untuk mengawasi konten ini seberapa besar manfaatnya atau justru lebih baik tidak perlu dibentuk?
Nanti kita akan lebih ulas lebih dalam lagi di kesempatan selanjutnya.
Terima kasih Pak Usman, Pak Wahyu di Sapa Indonesia Malam.